Sebelum mengintip dapur produksi tahu Kediri, kita kenali dulu nih perbedaan antara tahu dan takwa khas Kediri ini.
Praktisi sejarah Kediri Imam Mubarok mengatakan istilah tahu berasal dari kata tauhu yang diambil dari bahasa Hokkien.
Tauhu artinya kedelai yang difermentasi, warnanya pun identik putih dengan tekstur lembut.
Menurutnya, pada sekitar tahun 1900 terjadi migrasi besar-besaran dari Tiongkok ke Nusantara, salah satunya ke Kediri.
Imam Mubarok menambahkan, Kota Kediri sudah menjalin hubungan baik dengan para pedagang Tiongkok sebelum tahun 1900.
Lalu di sinilah tahu dikembangkan.
Kota Kediri diketahui memiliki kualitas air yang sama seperti di Tiongkok.
Hal inilah yang membuat tahu Kediri memiliki rasa dan tekstur yang nyaris serupa dengan tahu dari daerah asalnya.
Berdasarkan catatan Cukufe dari Cina, tahu Kediri awalnya juga putih, kemudian dikembangkan dengan diberi warna kuning yang disebut kuah.
Namun oleh masyarakat Jawa, pelafalan kuah berubah menjadi takwa.
Kedelai adalah bahan baku utama pembuatan tahu.
Alasannya, jika memakai kedelai lokal, kualitas tahu yang dihasilkan kurang maksimal. Ini untuk sekali masakan.
Sebelum digiling, kedelai direndam terlebih dahulu dan dicuci.
Kedelai tadi setelah ditimbang direndam kurang lebih sekitar 4-5 jam.
Lalu dicuci, dibersihkan, dipisahkan dari kotoran-kotoran, dan bersiap untuk digiling.
Ini cara membersihkannya.
Setelah bersih dan sedikit mengembang, kedelai pun siap digiling.
Nah, tantangannya ada di sini nih.
Setelah kedelainya bersih dan siap digiling, ini harus memutar kedelai.
Digilingan seberat 100 kg nih batunya nih.
Bagi pemula seperti saya, menggiling kedelai dengan alat tradisional tidaklah mudah.
Selain berat, gerakannya pun harus
berbeda dengan kedelai yang dikembang
Berbeda dengan para pekerja yang sudah turun-temurun membuat tahu di pabrik ini.
Dalam sehari, mereka mampu menggiling 2 kuintal kedelai.
Wah, sudah tidak perlu nge-gym nih.
Pak Wiji udah mulai masak belum ya, Pak?
Baru jadi satu.
Metode menggiling tahu seperti ini sudah dipertahankan sejak tahun 1900.
Ini artinya sudah 100 tahun lebih.
Dan pabrik tahu Bakacung ini merupakan pelopor tahu Kediri.
Dan satu-satunya pabrik tahu yang masih mempertahankan metode memasak tahu dengan cara tradisional.
Lihat nih, sebagian besar peralatannya aja dari batu, termasuk tungku ini.
Kedelai yang sudah menjadi bubur siap dimasak.
Ini yang sudah habis digiling tadi ya, siap dituang karena ini udah hampir 35 derajat Celcius.
Tadi saya diajari Pak Suti gini Pak ya caranya.
Sembari menunggu bubur kedelai mendidih, sesekali api harus diperiksa.
Tambah kayu bakar dan pastikan api menyala maksimal.
Nah, sekarang tugas saya adalah membuat api unggun.
Ini kayu dimasukin supaya nanti panasnya cukup untuk mendidihkan atau memasak tahu yang sudah digiling tadi.
Mengucur di punggung saya, namun tugas belum usai.
Pantang nyerah meski gerah.
Ya, pembuat tahu tidak boleh lengah dan membuang waktu.
Disiplin adalah kunci agar proses pembuatan tahu optimal dan menghasilkan produk dengan kualitas maksimal.
Setelah semua bubur kedelai masuk dalam rebusan dan matang, bubur pun siap disaring.
Nah, ini prosesnya sudah selesai ya, tadi udah mateng nih.
Kita menyaring dan mencari sari.
Pati dari kedelai untuk dijadikan tahu yang berkualitas dan lezat.
Harus hati-hati nih, panas.
Aroma dari kedelai rebus menembus masker yang saya pakai.
Selain kedelai, kadar pH di air yang dipakai untuk memasak juga diperiksa secara berkala di laboratorium.
Oke, sekarang waktunya menyaring.
Asik juga ya Pak ya?
Asapnya panas ternyata.
Usai disaring, ampas sisa saringan dimasukkan karung dan dijual untuk dijadikan pakan ternak.
Sebenarnya ampas tahu ini bisa dijadikan oncom.
Tapi di Kediri, oncom tidaklah populer.
Nah, kalau ini emang butuh keahlian khusus untuk memberi cuka kepada sari tahu yang tadi sudah diperas.
Kalau nggak dikasih cuka ini namanya nanti susu kedelai.
Nah, kalau dikasih cuka, dia akan menggumpal dan menjadi tahu.
Pak, keahlian apa sih yang diperlukan untuk orang yang memberi cuka ini?
Mboten kenging dikasar.
Efeknya nek di kasar kenapa, Pak?
Jadi gethuk lho ngrowel.
Betul sekali, proses paling inti dari pembuatan tahu ini adalah saat pemberian cuka.
Jika terlalu banyak, tahu akan asam.
Mudah basi dan bahkan tidak jadi.
Jadi takarannya harus sesuai.
Karena yang berlebihan itu tidak baik.

Selanjutnya, kembang tahu yang sudah mulai padat dicetak dalam wadah kayu yang dilapisi kain.
Dalam satu cetakan akan menjadi 48 potong tahu.
Setelah terisi penuh, cetakan dimasukkan ke dalam alat pres agar air dalam tahu hilang dan tahu menjadi padat. Plek.
Kurang. Didorong semua. Oh, didorong. Lagi. Lagi, terus. Terus, sedikit lagi. Segini? Lagi, lagi, lagi, terus, terus, terus, terus. Hop, hop. Ya, ya. Ya, angkat.
Tahu yang masih bercampur air di dalam cetakan juga masih panas.
Jadi harus berhati-hati saat mengangkatnya.
Karena jika tidak kuat menahan panas, tahu bisa tumpah.
Agar tahu padat dengan sempurna dan kandungan air berkurang,
Alat pres diperberat dengan bandul besi berbobot 25 dan 50 kg.
Tahu pun didiamkan selama 1 jam di dalam alat pres.
Sembari menunggu tahu padat, saya memanfaatkan waktu untuk menumbuk kunyit.
Kunyit akan digunakan sebagai pewarna dan pengawet takwa atau kuah kediri.
Main juga nih.
Panas, kemudian bercampur dengan aroma kunyit.
Ini yang bikin otentik ini tahu kuning Kediri atau tahu takwanya.
Karena menggunakan kunyit asli.
Pasti rasanya enak nih, gurih.
Rempah-rempah khas Nusantara.
Usai ditumbuk, kunyit dimasukkan ke bejana batu yang berada di atas tungku dengan air mendidih.
Bejana ini nanti digunakan untuk merebus tahu dan menyulap tahu putih menjadi kuning.
Supaya berasa gurih, jangan lupa tambahkan garam beriodida.

Air kunyit sudah siap.
Dan tahu yang sudah dikeluarkan dari alat pres tadi telah dipotong sesuai garis pada cetakan.
Tahu selanjutnya direbus di dalam air kunyit hingga mengambang.
Tahu yang mengambang berarti sudah siap diangkat serta ditiriskan dan ditata di atas rak agar dingin.
Menarik hati dan bikin penasaran.
Saya pengen nyobain satu.
Juicy di dalamnya.
Gurihnya itu garam, kemudian ada aroma kunyitnya.
Dan enak banget deh pokoknya.
Langsung saja meluncur ke kota Kediri.
Tahu ini bisa dibeli hampir di semua toko oleh-oleh di Kediri.
Tahu ini bisa bertahan 1 kali 24.
Jam jika tidak masuk lemari pendingin.
Tapi kalau masuk lemari pendingin bisa bertahan sampai 5 hari.
Kalau soal harga, ya ini juga tradisional.
Kemudian bahan-bahannya juga pilihan.
Jadi harganya lebih mahal ya.
Ini 4.500 satu potong tahu.
Kalau tahu dengan cara modern atau biasa harganya sekitar Rp1.600 sampai Rp2.000.
Yes, tugas telah lunas.
Membuat tahu sehari cukup melelahkan.
Tapi semua pekerja pabrik di tahu ini sudah bertahan hingga tiga generasi.
Setia meramu tamu dan menjaga mutu pada resep peninggalan terdahulu. Eka Rima, Didin Iswandani,